Saudara, ada momen menarik saat penetapan presiden dan wakil presiden terpilih di gedung Komisi Pemilihan Umum.
Prabowo tampak menghampiri Anies Baswedan dan mengguncang-guncang tubuh mantan rivalnya itu di Pilpres 2024.
Momen keakraban antar dua rival di Pilpres 2024 lalu ini disambut meriah.
Tidak terlihat lagi rivalitas keduanya yang sempat panas di Pilpres lalu.
Presiden terpilih Prabowo Subianto menghampiri pasangan Anies Baswedan dan Muhaimin Iskandar.
Yang kemudian dilanjutkan dengan jabat tangan yang diikuti perbincangan singkat di antara keduanya.
Sebelumnya dalam pidatonya Presiden terpilih Prabowo Subianto juga bergurau saat menyapa Anies Baswedan dan Muhaimin Iskandar.
Prabowo memaklumi jika ada pihak yang kecewa dengan hasil Pilpres.
Bahkan menyebut dirinya pernah juga merasakan kekecewaan yang sama dengan pasangan Anies Muhaimin.
Kita telah menjalankan proses ini dengan cukup panjang.
Dan mungkin ada di antara kita yang tidak puas, yang kecewa.
Saya pernah berada di posisi Anda.
Saya tahu senyuman Anda berat sekali itu.